Lepaskanlah Rai Kian Santang. Aku sudah melepaskannya.
Ampun Gusti Prabu.
Hamba tidak berani mengganggu ritual Gusti Prabu.
Jadi hamba menunggu di luar.
Ada hal penting apa yang ingin kau sampaikan?
Ampun Gusti Prabu.
Di luar ada Raden Kian Santang.
Yunda, aku mohon padamu.
Pulanglah ke Pajajaran.
Tidak, Rai, aku tidak bisa.
Ini semua harus kulakukan, Rai.
Sebagai seorang muslim dan juga kesatria.
Aku tidak bisa mengingkari sebuah janji.

Rai, cepatlah pergi dari sini.
Sebelum Yudhakara menemukanmu di sini.
Aku mohon, cepatlah kembali Pajajaran.
Aku tidak akan pergi dari tempat ini.
Sebelum Yunda pulang ke Pajajaran.
Berani-beraninya kau datang ke kerajaanku.
Aku pastikan kau akan mati di sini, Kian Santang.
Aku.
Kenapa kau mengajakku kemari?
Bagaimana jika kita bersekutu?
Untuk melawan Yudhakara.
Aku ingin merebut kembali.
Tahta Sukamana dari tangan Yudhakara.
Karena dia tidak berhak.
Sama sekali atas tahta itu.
Akulah yang berhak.
Karena aku adalah putri.
Prabu Marta Singa.
Tidak ada pemberian yang cuma-cuma.
Aku akan membantumu.
Tapi apa yang bakal aku dapat?
Jabatan yang lebih tinggi dari Senopati.
Aku akan mengangkatmu sebagai patih.
Aku minta lebih.
Dari yang sudah kau janjikan.
Kalau kau membantu aku.
Membalaskan dendamku kepada Siliwangi.
Aku bersedia dengan senang hati.
Karena aku pun.
Juga memiliki dendam pada orang-orang Pajajaran. Kian Santang pergi dari sini.
Aku akan tetap di sini untuk menikahimu.
Aku sudah menepati janjiku.
Dan sekarang aku mohon.
Tepatilah janjimu, Yudhakara.
Lepaskanlah Rai Kian Santang.
Aku sudah melepaskannya.
Dia sendiri yang datang ke sini.
Untuk mengantarkan nyawanya kepada aku.
lepaskanlah rai kenta
Lepaskan Reja.
Dia hanya ingin menemuiku untuk sebentar saja.
Dia tidak ada maksud.
Untuk membawaku pergi dari sini, Yudhakara.
Jangan coba-coba kau menghalangiku.
Astagfirullah.
juga bahkan ku
Sekarang, jika kau
Kau berani menyakiti Yunda?
dan mau memberima kasih
kau sedang menang youth
Aku tidak butuh.
Seharusnya kau yang berlutut di hadapan.
Mustika Ampal ini sekarang ada di tanganku.
Dan aku tidak akan terkalahkan.
Oleh siapa pun, termasuk kau, Kian Santang.
Tidak.

Meskipun ia buta.
Tapi ia bisa membaca seranganku.
Aku harus lebih cepat.
Hentikan pertarungan ini.
Kita tidak bisa berdiam diri seperti ini.
Kita harus menghentikannya.
Jika kita pergi ke arena sana.
Itu sangat berbahaya.
Dan kita bisa terkena jurus tanpa sengaja.
Aku akan menghentikannya sendiri.
Ibunda, aku mohon lepaskan aku.
Aku tidak ingin hal buruk terjadi pada Rai Kian Santang.
Sepertinya tidak semua.
Mudah yang kau pikir.

dalam saat itu
aku bisa cakep
dan mem dawah
Aku sudah memegang pedang setan yang diwarisi oleh ayahku.
Pedang setan itu ada di tanganmu.
Sepertinya kita memang.